Kementerian Dalam Negeri pada 31 Agustus 2020.
Mengeluarkan teguran kepada 10 kabupaten kota.
Yang dianggap belum membayarkan insentif tenaga kesehatan.
yang menangani COVID-19.
Dalam teguran itu dikatakan Kota Padang menjadi daerah
Yang paling besar jumlahnya.
Kota Padang dianggap belum merealisasikan anggaran.
Dari tahun anggaran 2020.
Dengan angka lebih dari 50 miliar rupiah.
Selain Kota Padang, masih ada 9 daerah lain.
Yang disebutkan dalam teguran Kemendagri tersebut.
Berikut ini rincian 10 kabupaten kota.
Yang dianggap Kementerian Dalam Negeri.
Belum merealisasikan anggaran insentif kepada tenaga kesehatan.
Sejumlah wilayah memberikan tanggapan atas laporan dari Kemendagri tersebut.
Seperti pemerintah Kota Padang menyebut teguran tersebut keliru.
Juru bicara Pemkot Padang, Amrizal Rengganis dilansir detik.com.
Menyatakan mengaku sudah membayarkan insentif nakes hingga bulan Juli.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.